Aku janji gak akan ninggalin Marsha.
Apa pun yang terjadi.
Kamu kenapa sih, Nak?
Iya mah, gak apa-apa mah.
Aku baik-baik aja.
Aku janji gak akan ninggalin Marsha.
Apa pun yang terjadi.
Si Randy lagi PDKT tuh sama dia.
Aku harus nemuin Marsha secepatnya.
Sebelum semuanya terlambat.
Ke Bromo. Gue lagi nyari sponsor. Kalian bantuin ya nyari sponsor. Siap, tenang aja. Hai, Bik. Hai. Hai, Bik.
Kamu mau ngapain sih?
Kamu kenapa tiba-tiba menghilang dari aku?
Aku gak mau ganggu kamu.
Aku gak mau ganggu hubungan kamu sama Tania.
Aku tuh gak ada hubungan apa-apa sama Tania.
Aku tahu ingatan aku emang belum pulih.
Tapi ada yang aku rasain di sini.
Dari aku ke kamu.
Kemarin Randy udah nembak aku.
Dia nyatain cintanya ke aku.
Dan aku nerima cinta dia.
Sekarang kita udah jadian.
Kita nggak akan pernah tahu.
Kapan cinta datang dan pergi.
Bicara sama kamu.
Sya, aku tahu banget kamu cinta sama Miko.
Kamu ingat. Syah, aku minta maaf. Aku udah sia-siain kamu dan aku udah ragu sama kamu.
Semua itu karena aku amnesia. Tapi dengan surat ini, aku yakin.
Kalau cinta aku tulus ke kamu. Dan aku harap.
Kamu menerima aku dengan keadaan aku yang
Seperti ini. Miko, aku tahu kamu pasti akan kembali.
Kamu adalah titipan Tuhan untuk aku.